Pocong dan virus corona ikut menghadiri peringatan Hari Buruh Internasional.
Yang digelar di Mataram, Nusa Tenggara Barat, Jumat pagi.
Rupanya mereka adalah peserta aksi yang mengenakan kostum.
Untuk menghadang pengguna jalan yang tidak mengenakan masker saat di luar rumah.
Aksi mereka dilakukan tanpa orasi.
Namun mereka membawa sejumlah pamflet bertuliskan imbauan.
Serta ajakan untuk selalu bijak dalam menghadapi wabah COVID-19.
Pengunjuk rasa hanya dibatasi sekitar 10 orang.
Serta menerapkan social distancing dan tetap menggunakan masker.
Puluhan buruh yang tergabung dalam Kongres Aliansi Serikat Buruh Indonesia (KASBI)
Kota Tangerang, Banten tetap menggelar aksi turun ke jalan Jumat siang.
Mereka membawa spanduk dan poster berisi tuntutan mereka.
Yang meminta pemerintah dan DPR RI.
Membatalkan pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja atau Omnibus Law.
Mereka juga meminta pemerintah fokus menangani pandemi COVID-19.
Karena telah membuat sejumlah buruh di PHK.
Aksi buruh yang berlangsung di tengah pemberlakuan PSBB.
Mendapat pengawalan aparat kepolisian dari Polsek Benda.
Mereka diizinkan beraksi, namun diberikan tenggat waktu.
Di Medan, Sumatera Utara, puluhan buruh dari Badan Pekerja Daerah
Kesatuan Perjuangan Rakyat Sumatera Utara.
Berunjuk rasa di kantor DPRD Sumatera Utara Jumat pagi.
Karena aksi yang digelar saat pandemi COVID-19.
Mereka mengenakan masker serta berbaris menjaga jarak.
Para buruh menyampaikan sejumlah tuntutan.
Di antaranya menuntut dibatalkannya.
Pembahasan Undang-Undang Cipta Kerja atau Omnibus Law.
Serta dihentikannya PHK.
Dengan dalih penurunan produktivitas akibat COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.